Kita ke mancanegara, hari ketiga proses pencarian korban gempa di Turkiye.
Kedutaan Besar Republik Indonesia Ankara.
Menginformasikan berhasil mengevakuasi 123 warga negara Indonesia.
Informasi itu dirilis KBRI pada 8 Februari pukul 10 lebih 24 menit waktu Turki.
Dalam pernyataan resmi di Twitter, tim KBRI Ankara melakukan evakuasi.
Di lima wilayah paling terkena dampak gempa di Turkiye.
Mengutip dari cnnindonesia.com, jumlah yang dievakuasi sebanyak 123 orang.
Dari target semula 104 orang, termasuk di dalamnya warga negara Malaysia.
Dan seorang warga negara Myanmar.
KBRI juga melaporkan satu WNI beserta anaknya yang masih berusia 1 tahun.
Dan suami yang merupakan warga negara Turkiye temukan meninggal dunia.
Akibat tertimbun reruntuhan bangunan.
Pihak kedutaan sudah berkomunikasi dengan keluarga korban.
Sementara ketiga korban telah dimakamkan di kota Kahramanmaras pada Rabu waktu setempat.
Sementara itu lebih dari 1.000 warga Bali yang menjadi pekerja migran di Turkiye.
Dilaporkan selamat dari gempa dahsyat yang menggoncang Turkiye dan Suriah pada Senin lalu.
Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia di Bali melaporkan dari 1.375 orang.
Yang selamat terdiri dari 255.
Orang laki-laki dan 1.120 orang perempuan.
Saat kejadian, mereka berada di wilayah yang cukup jauh dari gempa.
Menurut data kita di EPMI kita ya, EKT, atau EKTKLN yang sekarang diganti dengan EPMI.
Itu berjumlah 1.375 orang.
Sudah berkoordinasi dengan P3MI juga, bahwasannya bahwa mereka di sana aman semua.
Tidak ada yang bekerja di dekat daerah gempa itu.